Nah, sekarang kita ke sepak bola ya. Tim nasional senior Indonesia menang telak 3-0 atas Myanmar dalam uji coba internasional yang berlangsung di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang, Kabupaten Bekasi, Rabu malam.
Laga yang masuk ke dalam kalender FIFA ini sekaligus menjadi ajang persiapan jelang Piala AFF November mendatang.
Dalam laga uji coba FIFA di Stadion Wibawa Mukti Cikarang, Bekasi, Rabu malam, Indonesia yang turun dengan komposisi yang tak jauh berbeda dengan skuad Asian Games tampil dominan sejak menit pertama.
Sementara Myanmar yang menurunkan mayoritas pemain muda tampak kesulitan menembus pertahanan yang digalang Fahrudin dan Ricky Fajrin.
Pemain naturalisasi Alberto Goncalves membuka keunggulan pada menit ke-19.
Beto berhasil menanduk bola hasil umpan silang Febri Haryadi dari sisi kiri.
Tak lama berselang, winger asal Persebaya Irfan Jaya mencetak gol kedua setelah memanfaatkan umpan tumit dari Beto pada menit ke-25.
Tak puas dengan satu gol, Irfan Jaya mengemas brace pada menit ke-38 memanfaatkan bola muntah setelah tendangan Beto membentur mistar gawang.
Skor 3-0 bertahan hingga turun minum.
Pada babak kedua, pelatih Bima Sakti memasukkan pemain naturalisasi Esteban Vizcarra yang memulai debutnya untuk tim nasional Indonesia.
Pergerakan Vizcarra di sayap kiri cukup efektif membantu skema serangan yang menciptakan sejumlah peluang emas.
Pada babak kedua, Bima Sakti memainkan beberapa pemain baru di semua lini, seperti Alvin Tuasalamony dan Dedik Setiawan.
Namun tensi serangan justru mengendur dibanding babak pertama.
Hingga babak kedua usai, tidak ada gol tercipta.
Saya melihat beberapa pemain baru yang seperti saya bilang tadi, mereka bisa ya, bisa.

Menjadi apa?
Prospek buat kita ke depan gitu.
Karena kita pengen cari pemain juga yang bisa in charge langsung, kemudian ada adaptasi cepat dengan gaya main kita gitu.
Dari semua pemain yang kita panggil, ada beberapa pemain yang punya.
Inilah punya masa depan buat di timnas kita gitu.
Tim nasional senior yang akan berlaga di Piala AFF November nanti akan kembali menjalani laga uji coba kontra Hong Kong 16.